Diduga mencuri uang belasan juta rupiah.
Tujuh anak di bawah umur di Jombang dianiaya oleh pemilik uang.
Pelaku tidak hanya menginterogasi.
Tapi juga menampar dan menjewer ketujuh bocah.
Aksi penganiayaan tersebut terekam video amatir.
Beginilah aksi penganiayaan yang dilakukan oleh MR.
Warga Desa Kesamben, Kecamatan Ngoro, Jombang,
Usai memergoki ketujuh bocah yang diduga mencuri uang sebanyak 14 juta rupiah di rumahnya pada Sabtu lalu.
Dalam video amatir tersebut, MR terlihat menginterogasi salah satu bocah.
Atas pencurian yang dituduhkan kepadanya.
Bahkan MR sempat menampar dan menjewer salah satu bocah tersebut.
Tak terima dengan perlakuan tersebut, Aris Effendi.
Salah satu ayah bocah yang dianiaya tersebut melaporkan MR ke Mapolres Jombang.
Menurut Aris, anaknya tidak melakukan aksi pencurian.
Pencurian justru dilakukan cucu MR sendiri dan uangnya dibagikan ke sejumlah teman-temannya.
Termasuk anak Aris.
Peristiwa penganiayaan ini bermula ketika ketujuh anak tertangkap usai mencuri uang milik MR.
ketujuh bocah diduga telah mencuri uang milik mr
Diduga telah melakukan pencurian hingga 5 kali di lokasi yang sama.
Dengan total kerugian hingga 14 juta rupiah.
Hingga saat ini polisi masih melakukan penyidikan terhadap dua kasus yang berbeda tersebut.